Polisi kembali menangkap dua orang yang termasuk dalam daftar pencarian orang atau DPO pelaku pengeroyokan dosen Universitas Indonesia Ade Armando saat demo 11 April di gedung DPR MPR.
Terduga pelaku Dia Ulhaq merupakan sosok pria bertopi yang terlihat pertama kali memukul Ade Armando dalam video yang viral di media sosial.
Terduga pelaku ditangkap Rabu dini hari di Yayasan Almadat Serpong, Tangerang Selatan.
Ade Armando udah mati.
Selain Dia Ulhaq, polisi juga meringkus pelaku yang diduga melakukan provokasi di media sosial dalam pengeroyokan Ade Armando.
Polisi menangkap Arif Fardian di kawasan Jakarta hari Rabu.
Saat ini Dia Ulhaq dan Arif Pardian masih diperiksa secara intensif oleh penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Tim dari Polda Metro Jaya berhasil menangkap pelaku ketiga terkait dengan kasus pemukulan dan pengeroyokan ini.
Saat ini yang bersangkutan sedang dilakukan pemeriksaan oleh tim.
Keterlibatannya dalam kasus ini tentunya.
Sementara polisi mengimbau ketiga orang terduga pelaku lain yang diketahui bernama Abdul Manaf, Abdul Latif, dan Ade Purnama.
Untuk segera menyerahkan diri.
Budi Tanjung, Jakarta.